Rencana kehadiran tim nasional sepak bola Israel U20 ke Indonesia menuai sederet penolakan.
Mulai dari ormas Islam, partai politik, hingga beberapa gubernur yang daerahnya menjadi lokasi pelaksanaan Piala Dunia U20.
Gubernur Bali Wayan Koster bahkan mengirim surat resmi kepada Kemenpora menolak timnas Israel bertanding di Pulau Dewata.
Menurut Koster, penolakannya berdasarkan kebijakan politik Israel yang bertentangan dengan kebijakan politik Indonesia.
Imbas adanya pro kontra, FIFA memutuskan untuk menunda kegiatan official drawing Piala Dunia U20 yang dijadwalkan akan digelar di Bali.
Dalam dialog Political Show Senin malam, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyoroti sikap Gubernur Bali Wayan Koster.
Menurutnya, kader PDIP tersebut memiliki kekhawatiran terhadap keamanan Bali.
Jika timnas Israel datang ke Pulau Dewata.
Pak Koster masih trauma dengan kejadian yang ada di Bom Legian.
Dan ancaman-ancaman ini kan juga sebagai pemimpin beliau menerima masukan-masukan.
Terhadap berbagai potensi eskalasi terhadap kedatangan Israel untuk merespon atas kekejaman Israel di tepi barat.
Jadi informasi intelijen bahwa akan ada bom itu memang didengar.
Informasinya dari mana kita nggak tahu, tetapi berbagai analisisnya kan seperti itu.
Sementara itu, pakar terorisme Nur Huda Ismail memperingatkan pemerintah bahwa kedatangan timnas Israel pada Piala Dunia U20.
Akan mengancam stabilitas keamanan nasional, khususnya aksi terorisme.
Terlebih selama ini narasi kebencian dan perlawanan terhadap Israel sudah begitu luar biasa menggema di Indonesia.
Nur Huda menambahkan ada pembahasan aksi perlawanan yang tersebar di grup Telegram kelompok radikal.
Atas dasar itulah, Huda menyarankan pemerintah harus mengkaji betul keikutsertaan Israel dalam perhelatan Piala Dunia U20 di Indonesia.
Guna mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.